Bilik sehingga total bilik yang akan tersedia berjumlah 14.
Setiap bilik diperuntukkan bagi satu keluarga dan dilengkapi dengan listrik 450 watt.
Kompleks Huntara juga dilengkapi dengan fasilitas umum seperti sekolah, sanitasi, kamar mandi, dan tempat ibadah. Mas, boleh, Mas. Dari situ.
Ini kan baru mulai 4 hari yang lalu.
Jadi rencananya tahap pertama.
Ini 1.200 sesuai dengan rekomendasi dari pemerintah provinsi, kabupaten, dan kota yang kena.
Tapi tidak terbatas itu nanti ya.
Akan kita bangun terus sesuai dengan kebutuhan Huntara.
Karena ini kebutuhan jangka agak panjang.
Tidak hanya sebulan dua bulan.
Tapi mungkin setahun 2 tahun.
Sambil menunggu relokasi untuk dibangunkan yang lebih ya, atau yang hunian tetapnya.